Baiklah, saya melihat suasananya sudah cair ini ya, tapi malam masih panjang, simpan suara, simpan tepuk tangan pada masanya.
Kita berdebat dengan aturan. Kita harus sepakati itu dan kita mulai debat dengan mendengarkan terlebih dahulu tata tertibnya.
Mari kita simak bersama.
Tata tertib debat untuk pasangan calon.
Pertama, masing-masing pasang calon akan diberikan waktu dan kesempatan untuk menjawab dan menanggapi pertanyaan dan atau persoalan yang diberikan.
Maka, tidak dibenarkan memotong jawaban pasangan calon lain saat sedang memaparkan jawaban.
Kedua, waktu menjawab akan segera dimulai ketika pasangan calon mulai berbicara.
Ketiga, kandidat tidak diperkenankan memberikan pertanyaan yang menyerang personal kandidat lain.
Keempat, pertanyaan antar kandidat mempertanyakan program dan visi misi kandidat lainnya. Selain untuk kandidat, para pendukung yang hadir di dalam debat wajib menaati beberapa hal. Pertama, pendukung diharapkan

Mudah-mudahan itu jadi pemahaman kita bersama dan mari kita berdebat dengan sehat.
Tepuk tangan terlebih dahulu.
Hadirin dan pemirsa, banyak hal yang terjadi dalam dua debat sebelumnya.
Ada gagasan, ada konsep, dan juga ada silang pendapat.
Mari kita ingatkan kembali memori kita.
Tentang apa yang sudah terjadi dalam debat pertama dan debat kedua.
Di mana pun Anda berada, inilah debat Pilkada DKI Jakarta 2017.
Kami akan membangun menata Jakarta tanpa menggusur.
Karena rakyat adalah bos kami. Kami adalah pelayan.
Yang kita akan lakukan bukan menghilangkan orang miskin.
Yang kita ingin lakukan adalah menghilangkan kemiskinan.
Bantuan modal bergulir ini untuk sementara untuk mengatasi.
Dengan demikian, maka lingkungan di sana bisa membuka kesempatan pekerjaan.
Termasuk dana yang 1 M untuk RW.
Sistem transportasi yang kita bangun di Jakarta adalah sistem subsidi silang.
Kalau ada pendampingan dari 10 pengusaha yang kita create atau kita mulai.
Kuncinya adalah pendampingan.
Terbukti penggusuran hanya akan meningkatkan kemiskinan.
Urban poverty meningkat secara tajam.
Seolah-olah kami mengusir orang Jakarta.
Yang tidak mendapat rusun itu adalah penyewa yang datang dari luar kota.
Jangan bangga dengan IPM yang tinggi.
Namanya ibu kota, IPM-nya pasti tinggi.
Dan kita akan dengarkan lagi, tepuk tangan boleh?
Kita akan dengarkan nanti Bapak dan Ibu sekalian, para pemirsa.
Apa yang menjadi visi, misi, program, konsep, dan juga gagasan.
Dari pasangan calon kita malam hari ini.
Kita akan mulai sesi pertama.
Kita awali dengan mengetahui apa yang menjadi visi dan misi mereka.
Terkait masalah kependudukan dan peningkatan kualitas hidup masyarakat Jakarta.
Kesempatan pertama saya berikan kepada pasangan nomor urut 1.
Jelaskan visi misi Anda terkait tema malam ini.
Jika Anda terpilih menjadi gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta.
Waktu Anda 2 menit.
Dimulai saat Anda berbicara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Warga Jakarta yang saya cintai, berbicara soal
Trennya meningkat. Setiap 2,5 jam ada satu perempuan yang mengalami kekerasan. Ketiga, Jakarta adalah kota yang sangat tidak ramah terhadap penyandang disabilitas dan tentunya terhadap transportasi publik, pendidikan, dan juga pekerjaan. Keempat, per hari ini ada 500 ribu penyalahguna narkoba tertinggi di Indonesia.
Itulah raport buruk Gubernur DKI Jakarta hari ini.
Ini solusi yang saya tawarkan.
Pertama adalah mengoptimalkan dan memberdayakan pusat pemberdayaan perempuan dan anak.
Khususnya juga kita akan mengembangkan bimbingan dan konseling di 340 puskesmas.
Yang kedua, kita akan meyakinkan untuk melakukan rehabilitasi terhadap korban narkoba.
Kita harus mengembangkan rumah sakit rehabilitasi.
Kita juga akan meyakinkan saya akan menutup tempat-tempat transaksi narkoba tanpa tebang pilih.
Dan bagi bandar serta pengedar, tidak ada kata ampun.
Kemudian tentunya yang ketiga, kita ingin meningkatkan prasarana dan sarana yang semakin ramah untuk disabilitas.
Saya juga ingin meyakinkan merekrut penyandang disabilitas untuk bekerja di Pemda.
Dan juga kita ingin meyakinkan bahwa Jakarta milik kita semua, dibangun secara bersama-sama.
Tidak ada satu orang pun yang tertinggal.
Semua harus diuwongke, harus diorangkan.
Baik, waktu sudah habis.
Selanjutnya saya berikan kesempatan kepada pasangan nomor urut 2 untuk menyampaikan visi dan misinya terkait masalah kependudukan dan peningkatan kualitas hidup masyarakat Jakarta.
Waktu Anda, Pak, 2 menit dimulai dari Anda berbicara. Silahkan.
Berbicara tentang perempuan, anak, penyandang disabilitas, dan penanggulangan narkoba, kita tentu berbicara tentang keluarga.
Kita berbicara komunitas.
Karena itulah kami telah berhasil membangun 188 tahun sampai tahun lalu ruang publik terpadu ramah anak.
Kenapa bangun ruang publik terpadu ramah anak? Ini ada filosofinya.
Tiap-tiap rumah tangga orang itu memiliki kitab yang sulit dibaca.
Ada kesulitan masing-masing.
Karena itu orang butuh saling peduli, saling memperhatikan satu dengan lainnya.
Ini adalah kunci.
Karena kami yakin ketika memiliki data, mengenal silaturahim satu dengan yang lain, maka banyak persoalan bisa kita selesaikan.
Di sini saya juga berterima kasih pada Ibu Vero, Ketua PKK, dan Ibu.
Happy, Wakil Ketua, dan tentu Ibu PKK lainnya yang telah bekerja keras melaksanakan Dasawisma.
Sehingga kami memiliki data yang sangat baik.
Kami telah menggerakkan dengan data aplikasi yang baik.
Ada 600 ribu keluarga yang kami tahu persis dia pengen usaha apa, keluarganya bagaimana, yang disabilitas berapa orang, orang tua yang tidak sehat berapa orang.
Sangat lengkap, tinggal pencet saja, aplikasi sangat baik.
Dan kami juga sudah melihat.
Bahwa perempuan-perempuan harus ada ruang yang nyaman.
Karena di RPTRA lah mereka bisa saling berbagi.
Menceritakan bagaimana mendidik anak yang baik.
Bagaimana supaya anak-anak yang muda, karena banyak kegiatan olahraga di RPTRA.
Yang kami bangun dengan kerjasama universitas-universitas.
Sehingga seluruh keluarga, dari yang janin, di dalam ibunya, dalam yang remaja, pemuda, sampai lansia.
Menikmati sebuah tempat bersama.
sehingga kebahagiaan keluarga sehat
sehingga kebahagiaan keluarga sehat
sehingga kebahagiaan keluarga sehat
Ini terjadi di ibu kota.
Kualitas hidup akan meningkat secara otomatis.
Baik, terima kasih. Pasangan nomor urut 2.
Selanjutnya saya persilahkan pasangan nomor urut 3 untuk menyampaikan visi dan misinya.
Waktu Anda 2 menit dari mulai Anda berbicara.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Malam ini kita akan juga bicara tentang perempuan.
Karena itu izinkan kami memulai dengan memberikan apresiasi pada perempuan-perempuan hebat yang mendampingi kita.
Ibu Veronica, Ibu Anissa, Ibu Happy, dan istri kami, Mpok Nur Ferry, istri saya.
Ibunda kami, Ibu Min Uno, yang telah melahirkan dan mendidik Bang Sandi.
Juga ibu saya, Mamah, terima kasih.
Saya dilahirkan di Kuningan, Jawa Barat oleh beliau.
Bapak Ibu sekalian, para warga Jakarta yang kami cintai.
Izinkan kami menegaskan.
Jakarta hari ini adalah kota yang tidak ramah anak.
Tidak ramah perempuan, tidak ramah warga difabel, dan amat ramah pada narkoba.
Kami akan membalikkan itu semua.
Menjadi kota yang ramah anak, ramah kaum difabel, ramah perempuan, dan tidak ramah sama sekali pada narkoba.
Itu yang akan kami lakukan.
Dan ini bukan salah Pak Gubernur.
Ini fakta yang sudah lama ada di tempat ini.
Ini adalah potret Jakarta kita.
Jakarta kita semua.
Mari kita lihat di sini.
Kaum perempuan di alat-alat di media transportasi.
Kita terburuk nomor 5 di dunia.
Kita di bawah Malaysia, di bawah Kuala Lumpur, di bawah Manila, di bawah Bangkok.
Lalu kita lihat sekarang narkoba.
Bapak sekalian, ini bukan angka statistik.
Ini adalah perasaan menderita yang dialami oleh warga Jakarta.
Dan keluarga-keluarga Jakarta.
Karena itu kami akan berpihak pada perempuan.
Kami akan berpihak kepada kaum difabel.
Dan kami akan tegaskan keberpihakan kita.
Kami akan undang mereka terlibat.
Caranya kami nggak mau sok tahu.
Mereka yang sudah banyak terlibat di sini kami undang.
Mari kita susun kebijakan sama-sama.
Kita laksanakan sama-sama ide dari mereka, keberpihakan dari kami.
Terima kasih pasangan nomor urut 3.
Kita sudah mendengarkan visi dan misi terkait dengan permasalahan yang diangkat pada malam hari ini.
Dan kita akan berlanjut kepada sesi pertanyaan dari panelis.
Bapak dan Ibu sekalian, pertanyaan kali ini adalah pertanyaan yang tidak akan ditanggapi.
Jadi saya akan menyampaikan pertanyaan dan hanya dijawab oleh pasangan calon.
Nomor 1 sudah memulainya dengan visi misi.
Kita akan memulai sesi ini dari pasangan nomor urut 2.
Sudah siap, Pak?
Secara nasional, Indonesia akan menerima bonus demografi.
Suatu keadaan di mana jumlah penduduk usia kerja jauh lebih besar dari penduduk non-angkatan kerja.
Dampak utama dari kejadian ini adalah lapangan kerja yang perlu disiapkan bagi pendatang baru.
Dalam pasar kerja tersebut.
Sebagai calon pemimpin DKI Jakarta.
Kebijakan apa yang telah Anda persiapkan untuk menyambut kehadiran bonus demografi tersebut?
Waktu Anda 1,5 menit.
Dari saat Anda berbicara.
Kami sangat sadar kita telah memasuki masyarakat ekonomi Asia Tenggara.
Perdagangan bebas Asia Tenggara.
Karena itu kami menyiapkan dengan baik.
Dari sisi kesehatan.
Dari sisi perumahan, transport.
Kami adalah provinsi pertama yang menganut penanggungan kesehatan secara universal.
Sehingga semua orang yang sakit asal mau masuk kelas 3 kami tanggung.
Termasuk yang gaji-gaji UMP pun kami berikan naik bus tidak bayar.
Kami juga membuat pelatihan-pelatihan.
Termasuk paket ABC untuk orang-orang yang tidak lulus sarjana.
Bahkan tahun lalu kami telah memulai.
Anak-anak yang lulus di perguruan tinggi negeri kami berikan hadiah 18 juta.
Bahkan kami juga membebaskan PBB.
Supaya tidak ada warga Jakarta yang terkeluar.
1 miliar ke bawah tidak perlu bayar.
Kami juga mulai membebaskan BPHTB.
Untuk mengurus sertifikat hak milik.
tidak perlu bayar pajak sarjana

Sehingga kita akan jadi tuan di atas provinsi kita, di atas negara kita.
Dan kami pun telah melakukan apa lagi?
Pelayanan terpadu satu pintu.
Kami adalah pelayan.
Ketika Anda datang kepada kami, semua perizinan kami urus dengan baik.
Kami yakin dengan izin yang baik, dengan modal yang kami siapkan yang baik, pelatihan yang baik, pendampingan yang baik.
Ini akan membuat kita menjadi tuan di dalam menghadapi perdagangan bebas Asia Tenggara.
Dan itulah yang akan disiapkan dengan baik.
Kami sadar masalah pendidikan, kesehatan, perumahan adalah mutlak untuk menghadapi persaingan global dan bonus demografi.
Baik, terima kasih pasangan nomor urut 2.
Selanjutnya saya beralih ke pasangan nomor urut 3.
Kebijakan membatasi para pendatang ke DKI Jakarta pernah menjadi wacana beberapa waktu lalu.
Kebijakan seperti ini sering dianggap bertentangan dengan HAM.
sementara itu arus masuk ke dki jakarta diperkirakan sebagai hal yang tidak terlalu baik
Akan terus berlanjut di masa depan yang berdampak pada penyediaan lapangan kerja.
Apabila Anda terpilih menjadi pemimpin DKI, apa yang akan Anda lakukan untuk mengatasi persoalan urbanisasi?
Waktu Anda 1,5 menit dimulai saat Anda berbicara.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kami menyiapkan program OKOC.
Di mana kami akan menciptakan 44 pusat pertumbuhan di
Jadi kita harus menciptakan lapangan pekerjaan.
Bagaimana menciptakan lapangan pekerjaan?
OKOC itu kita ciptakan untuk memastikan bahwa anak-anak muda kita bisa bertumbuh.
Saudara Hartono, begitu kita mulai 5.000 lebih daripada peserta OKOC.
Salah satunya adalah Hartono yang menciptakan sepatu ini.
Sepatu ini adalah sepatu milik bangsa kita.
Bisa bersaing dan kita lihat bahwa luar biasa anak-anak kita bisa menyebarkan pertumbuhan di seluruh wilayah daripada Jakarta.
Bukan hanya di Thamrin dan Sudirman.
Tapi juga di Condet, di Warakas.
Kita juga melihat bagaimana pertumbuhan ada di Pesanggerahan.
Kita juga melihat bagaimana pertumbuhan ada di daerah Tambora.
Kita juga banyak sekali menangkapi bahwa kewirausahaan itu sekarang sudah menjadi sebuah fenomena.
Kita akan maju terus dengan program OKOC.
Baik, waktunya habis. Terima kasih pasangan nomor urut 3.
Saya beralih ke pasangan nomor urut 1.
Masih soal kependudukan, Bapak dan Ibu.
Menurut laporan UN Habitat tahun 2016 terhadap kota-kota di dunia, sektor informal cenderung membesar.
Bagaimana pandangan paslon dalam melihat keberadaan sektor informal di Jakarta sebagai bagian dari sumber daya perkotaan?
Dan bagaimana langkah Anda mengembangkan sektor ini untuk meningkatkan kualitas hidup?
Baik pada skala individu.
bagaimana langkah anda mengembangkan sektor informal di jakarta sebagai bagian dari sumber daya perkotaan
Pertanyaannya, waktu Anda 1,5 menit dimulai dari Anda berbicara.
itu pertanyaannya waktu anda satu lima menit dimulai dari anda berbicara
Memang benar, sektor informal semakin berkembang.
Dan kami sangat peduli untuk bisa memajukan warga Jakarta untuk bisa mendapatkan peluang-peluang yang baik di bidang sektor informal.
Termasuk industri-industri rumahan.
UMKM.
Dan itulah mengapa dalam program kami secara spesifik kami ingin mengembangkan warga dalam usaha mikro, kecil, dan menengah.
Kami memiliki dana bergulir.
Skema bantuan modal usaha yang bisa diberikan secara tepat sasaran untuk bisa mengembangkan UMKM yang baru maupun yang sudah ada saat ini.
Kita juga ingin menata dan mengembangkan PKL.
Mereka tidak untuk digusur, tetapi untuk dikembangkan dan diberdayakan.
Dan kami ingin sekali lagi melibatkan seluruh elemen masyarakat.
Kami juga memahami bahwa industri kreatif di Jakarta juga sangat potensial.
Oleh karena itu, pemerintah daerah harus memberikan ruang dan juga peluang yang baik agar berkembangnya industri kreatif juga dapat dilakukan.
Tidak hanya oleh generasi muda kita, tetapi juga kaum perempuan dan bahkan juga kaum penyandang disabilitas.
Mereka berhak memiliki keterampilan secara spesifik.
Mereka perlu kita berdayakan melalui pendidikan yang khusus.
Dan pada akhirnya mereka semua bisa mandiri, mendapatkan penghasilan yang baik.
Dan pada akhirnya kita semua berdaya dan meningkat kesejahteraannya.
Baiklah, visi misi sudah kita dengarkan.
Pasangan calon juga sudah menjawab pertanyaan dari panelis.

di sesi selanjutnya kita akan menjawab pertanyaan dari panelis

Yang ini berbeda, sesi selanjutnya jawaban dari pasangan calon bisa ditanggapi oleh pasangan lainnya.
Topik selanjutnya adalah pemberantasan narkoba. Tetaplah bersama kami.
Neng, bentar lagi ada pemilihan gubernur Jakarta dan wakilnya. Kalau gitu.
Kita ingetin sanak saudara kita deh. Jangan lupa warga Jakarta. 15 Februari 2017, ayo kita bersama-sama turut memilih gubernur dan wakil gubernur kita secara jujur dan berintegritas.
Ayo memilih untuk Jakarta.
Terima kasih Anda masih bersama kami di debat final Pilkada DKI 2017.
Bapak dan Ibu sekalian mohon tenang.
Sesi selanjutnya akan segera kita mulai.

Ini Bapak dan Ibu pasangan calon, mohon tenang.
Adalah pertanyaan dari panelis.
Berbeda dengan sebelumnya, mohon tenang.
Ibu, mohon tenang, kita sudah sepakat dengan tata tertib ya.
Berbeda dengan pertanyaan yang sebelumnya tidak ditanggapi.
Kali ini boleh ditanggapi oleh pasangan calon.
Sudah siap? Kita akan mulai dengan pasangan nomor urut 3.
Bapak-bapak, data dari BNN tahun 2015 menunjukkan prevalensi penggunaan narkoba Jakarta tertinggi dibanding kota lain di Indonesia, yakni sekitar 5%.
Laporan kasus-kasus di media massa menggambarkan penyebaran narkoba mempunyai jaringan yang kuat.
Bahkan operasi peredaran narkoba dikendalikan dari dalam penjara.
Apa strategi paslon dalam menghambat kuatnya penyebaran jaringan tersebut?
Waktu menjawab 2 menit.
Dimulai ketika Anda berbicara.
Narkoba ada dua aspek.
Ada sisi supply dan ada sisi demand.
Sekarang kita lihat di sisi demand.
Nomor satu, langkah yang kita lakukan adalah membuat warga Jakarta bisa imun terhadap godaan narkoba.
Yang kedua, membuat lingkungan bisa menjadi lingkungan yang aman terhadap narkoba.
Bagaimana langkah yang harus dilakukan?
Pertama, kita akan mengaktifkan kembali dan memperluas RW siaga.
RW siaga ini bukan hanya fokus pada aspek kesehatan seperti yang sekarang dimiliki.
Justru kita akan memperluas bagaimana RW bisa memainkan peran.
Tentu dalam kesehatan, tapi ditambah ketahanan lingkungan.
Mereka akan terlibat di dalam kegiatan-kegiatan keolahragaan, pendidikan termasuk.
Pendidikan tentang narkoba.
Kita sering membicarakan pendidikan narkoba masukkan kurikulum.
Itu anaknya diajari kurikulum.
Di sana diperlukan.
Karena itu yang kami akan lakukan.
Dan untuk dicatat, kami sudah membicarakan bahaya narkoba sejak debat pertama.
Karena inilah salah satu masalah terbesar.
Di sisi distribusi, kita akan siapkan perda yang memberikan hukuman ekstra kepada mereka yang melakukan distribusi di Jakarta.
Sehingga kita bisa membuat satu, distribusinya dipangkas.
Yang kedua, dari sisi demand.
Anaknya dibuat imun, tahu bagaimana menolak, tahu bagaimana mengantisipasi potensi-potensi narkoba.
Dan di sisi lain bagi lingkungan.
Lingkungan pun tahu tanda-tanda apa yang terjadi di lingkungan kami yang terkait dengan narkoba.
Karena kalau kita perhatikan, Pak Wagub sendiri menyampaikan.
Di tiap RW barangkali di Jakarta ada masalah narkoba.
Bila kita memiliki ketahanan di situ.
Maka kita akan bisa mencegah.
Narkoba tumbuh.
Dan kita menempatkan posisi tegas kepada distributor.
Penuh kasih sayang kepada korban.
Selanjutnya kita beralih ke pasangan nomor urut 1.
Program rehabilitasi narkoba dipandang tidak begitu berhasil.
Dengan banyaknya peserta rehab yang kembali menjadi pengguna.
Menurut Anda apa yang salah dari kondisi itu?
Dan apa langkah-langkah strategis untuk memperbaiki program rehabilitasi?
Sebagai upaya menuntaskan pemberantasan narkoba.
Waktu menjawab 2 menit.
Dimulai dari Anda menyampaikan jawaban.
Saya sengaja menulis ini karena saya lihat bahwa ada per hari 500 ribu penyalahguna narkoba.
Dan Jakarta ini sudah menjadi Jakarta darurat narkoba.
Dan menurut saya ketika bicara soal narkoba.
Ini yang paling penting adalah dari segi keluarga dulu.
Kita pendidikan agama itu penting.
Di samping tentu saja.
Mas Agus bersama saya.
Sudah punya program yang namanya memberikan pemberdayaan kepada masyarakat 1M untuk RW.
Di sinilah peran bagaimana empowerment terhadap masyarakat.
Sehingga bergerak terus dari RT RW sehingga betul-betul yang namanya.
Dasawismanya, PKK-nya itu betul-betul ngopeni.
Ngopeni yang namanya narkoba.
Sehingga setiap orang sudah ada tanda-tandanya saja.
Kemudian ada action dari keluarga.
Di mana PKK ini penting sekali.
Dan jujur saya katakan bahwa di sini peran perempuan juga.
Pemberdayaan perempuan di sini memang sangat dibutuhkan.
Pendidikan, pendidikan itu sangat penting sekali.
Mas Agus punya tambahan untuk itu?
Silakan Mas Agus.
Rehabilitasi terhadap korban narkoba memang harus dilakukan secara bersama-sama.
Dan tadi sudah dijelaskan keluarga menjadi sangat penting.
Tetapi pemerintah juga memiliki tanggung jawab moral yang tinggi sekali.
Oleh karena itu kita harus meyakinkan bahwa seluruh korban narkoba benar-benar mendapatkan treatment yang tepat.
Tidak hanya direhabilitasi, tidak hanya direhab, tetapi juga dihabilitasi.
Tidak hanya dikembalikan tetapi juga diberdayakan kembali.
Mereka harus memiliki keterampilan.
Sehingga mereka memiliki kepercayaan diri untuk kembali ke masyarakat.
Berguna, memiliki self confidence, dan pada akhirnya mereka bisa bermanfaat untuk masyarakatnya.
Mari kita lanjutkan.
Berikutnya adalah kesempatan untuk pasangan calon nomor 2.
Bapak-bapak, mohon tenang.
Kita sudah sepakat dengan tata tertib Bapak dan Ibu sekalian.
Mari jadikan debat ini tertib dan teratur untuk kebaikan bersama, oke?
Kekerasan terhadap anak masih cukup tinggi di Jakarta.
Dilaporkan setidaknya ada sekitar 240 kekerasan terhadap anak pada satu semester saja di tahun 2016.
Salah satu masalah besar adalah banyaknya anak-anak yang menjadi korban penyalahgunaan narkoba.
Masalah lain terkait dengan anak sebagai korban pornografi.
Apa langkah konkret dan strategis yang akan Anda lakukan untuk membuat Jakarta kota yang aman dan ramah bagi anak?
Waktu menjawab 2 menit.
Untuk menangani narkoba, ada tiga faktor utama yang harus kita perhatikan.
Yang pertama adalah individunya.
Yang kedua, lingkungannya.
Yang ketiga adalah kemudahan mendapatkan narkoba.
Oleh sebab itu, strategi yang sudah kita laksanakan adalah.
Membangun komunitas warganya agar mereka bisa berinteraksi.
Salah satunya di Rptra.
Untuk memberikan penguatan bahwa untuk melawan narkoba harus dimulai dari individu dan lingkungannya.
Sekaligus kita juga harus desak, harus tekan untuk bagaimana caranya penegakan hukum itu harus konsisten dan berkelanjutan kepada para pengedar-pengedar narkoba.
Untuk penegakan hukum, mohon maaf Pak Anies, ini adalah ranah dari pemerintah pusat, dari BNN.
Sedangkan perda itu adalah mengatur untuk bagaimana upaya preventif.
Kami juga untuk melakukan rehabilitasi, seluruh rumah sakit kita bisa melakukan rehabilitasi serta bisa memperlakukan tes urin.
Termasuk juga rumah sakit di kecamatan.
Kita sangat keras untuk melawan narkoba.
Karena kita sudah deklarasikan perang melawan narkoba.
Oleh karena itu, kita harus serentak bahwa narkoba benar-benar mematikan generasi yang akan datang.
Dan kita harus total untuk menyerang narkoba ini.
Ibu bapak sekalian yang saya hormati.
Dari yang sudah kita kerjakan ini memang masih ditemukan ada beberapa peredaran narkoba di tempat-tempat hiburan.
Maka kami juga tegas, begitu tempat hiburan itu.
Melakukan praktek jual beli narkoba.
Maka setelah dua peringatan itu akan kami tutup dan tidak boleh membuka tempat hiburan lagi.
Terima kasih, Bapak.
Ketiga pasangan calon telah menjawab pertanyaan yang diajukan oleh panelis.
maka langkah selanjutnya adalah
Maka langkah selanjutnya adalah.
Maka
Langkah selanjutnya adalah memberikan kesempatan kepada pasangan calon.
Untuk menanggapi jawaban dari masing-masing pasangan calon lainnya.
Boleh berupa kritik, menajamkan argumen, atau menjelaskan lebih rinci mengapa program Anda lebih unggul dibandingkan pasangan calon lain.
Kami berikan kesempatan pertama kepada pasangan nomor urut 1.
Waktu Anda 2 menit dimulai dari Anda berbicara. Saya ingin menanggapi langkah-langkah untuk mencegah dan membasmi narkoba dari Jakarta.
Itu penting. Tetapi bagi saya punya background militer.
Jadi saya akan tegas sekali lagi, meyakinkan memberantas narkoba dari Jakarta.
Jangan main-main, bagi bandar dan pengedar tidak ada kata ampun.
Sekali lagi tidak ada kata ampun.
Dan kita ingin meyakinkan reward and punishment ini benar-benar bisa menjadi kekuatan dalam penegakan ataupun law enforcement terhadap narkoba.
Kita ingin bahwa mereka yang memang menjadi korban segera direhabilitasi.
Tetapi bagi pengedar dan bandar segera diberikan hukuman setegas-tegasnya.
Tentu kita melibatkan berbagai pihak lainnya.
Kemudian tentunya setelah itu ada upaya-upaya untuk melakukan rehabilitasi.
Inilah kepedulian kita bersama sebagai masyarakat, keluarga menjadi sangat penting untuk membangkitkan semangat hidup mereka kembali.
Membangkitkan kepercayaan diri.
Kemudian terhadap kekerasan anak ataupun pelindungan terhadap anak.
Tentunya kita ingin meyakinkan bahwa Jakarta ramah bagi anak-anak.
Tidak terjadi kekerasan terhadap mereka.
Kita harus cegah dengan berbagai cara termasuk meyakinkan bahwa ada CCTV di mana-mana, di tempat-tempat publik, tempat-tempat bermain anak.
Sehingga tidak ada predator-predator yang memangsa anak-anak kita.
Kita semua punya anak di sini.
Tentu tidak ingin jika mereka menjadi korban.
Menghadirkan trauma sampai kapan pun.
Ini yang harus kita cegah.
Dan kepada mereka yang bertindak harus kita hukum sekeras-kerasnya.
Baik, terima kasih.
Pasangan nomor urut 1.
Semakin Anda ribut, waktu akan semakin panjang.
Kita akan lebih lama tinggal di tempat ini.
Saya berikan kesempatan kepada paslon.
saya beri kesempatan kepada paslon
Untuk memberikan tanggapan atas jawaban dari paslon lainnya.
Kami persilakan waktu Anda 2 menit, Pak.
Saya perlu jelaskan.
Gubernur DKI itu kalau dikasih pangkat, kira-kira itu letjen.
Letjen pun tidak bisa menghukum orang yang melanggar narkoba.
Maka kami sadar betul sebagai gubernur, kami melakukan pencegahan.
Ketika kami masuk ke rumah susun.

Itu ditemukan 7 itu pakai narkoba.
Dari kecil sudah biasa pakai lem.
Lalu bagaimana mengatasinya?
Belum lagi berbicara kenakalan pornografi.
Di lantai bumbungan atas ditemukan banyak sekali karet kondom.
Kenapa? Ini fakta Jakarta.
Kami mempunyai tim pendampingan yang profesional.
Ada pendampingan yang mandiri.
Untuk mulai mendampingi.
Menurut hitungan kami minimal butuh 3 tahun untuk melakukan pendampingan.
Maka kami juga membuat banyak kegiatan seni budaya dan olahraga.
Yang mengalihkan anak-anak ini untuk berprestasi.
Misalnya, kita ada rusun kap.
Kalau dia juara, kami kirim ke Spanyol, ke Barcelona.
Sehingga ini ada rasa percaya diri.
Kenapa kami juga dorong anak-anak menggunakan kartu KJP dengan gesek ATM debit card.
Supaya dia mempunyai percaya diri.
Tidak beda dengan anak-anak miskin lainnya.
Bahkan kita juga membantu mereka untuk boleh membeli ayam, telur, beras, daging sapi.
Dengan harga daging sapi hanya 35 ribu.
Gizi kita perbaiki, pendampingan kita lakukan.
Nah, cara inilah salah satu yang bisa kami lakukan.
Termasuk kalau ada pemakaian narkoba dua kali saja di tempat hiburan, kami tutup dan tidak boleh buka usaha sejenis.
Baik, terima kasih pasangan nomor urut 2.
Selanjutnya saya berikan kesempatan kepada paslon 3.
Terima kasih Bapak dan Ibu sekalian atas kerjasamanya.
Silakan menanggapi jawaban dari paslon 1 dan paslon 2.
Waktu Anda 2 menit.
Salah satu permasalahan narkoba, akar permasalahannya itu adalah kemiskinan dan kebodohan.
Lebih dari 12 bulan saya berkeliling di wilayah Jakarta, di daerah yang padat.
Kadang-kadang ditemani oleh aktivis anti narkoba.
Saudara Veronica Kolondam dari YCAB.
kita melihat bahwa ternyata permasalahan itu setidaknya tidak ada
Permasalahan itu strukturnya adalah di sistem kesejahteraan dan pendidikan kita.
Ada beberapa inisiatif seperti rumah belajar yang kita kaitkan dengan microfinance untuk memberdayakan perempuan.
Kredit khusus untuk perempuan.
Begitu perempuannya sejahtera, bisa menyejahterakan keluarganya, bisa menjadi pimpinan keluarga.
Bisa juga melihat anak-anaknya bisa bersekolah dengan begitu banyak skill yang ditambah.
Nah, kita melihat cerita-cerita seperti itu.
Bahwa social entrepreneurs atau wirausaha sosial bisa menyelesaikan berbagai permasalahan yang berkaitan dengan narkoba, kemiskinan, dan juga kebodohan.
Silakan Pak Anies.
Dan catatan terkait dengan persoalan ini adalah ketika kita membuat RW siaga, maka programnya dikaitkan dengan kebutuhannya.
Dan alokasi anggarannya bisa jauh di atas 1 miliar.
Bahkan bisa 2-3 miliar.
Karena RW-nya bukan hanya ngurusin kesehatan.
Tetapi ditingkatkan pengamanan, bahkan kegiatan olahraga, kegiatan warga yang interaksinya tinggi.
Dan saya beri catatan, perda yang disusun tidak harus selalu perda dikaitkan dengan pidana.
Penutupan, pelarangan-pelarangan itu bisa menggunakan perda.
Tak selalu perda harus kaitannya dengan pidana ketika terkait dengan persoalan narkoba.
Dan yang tidak kalah penting, dalam konteks ini kita bicara distributornya terus.
Mereka yang terkena narkoba.
Harus dijauhkan dari stigma.
Jadi yang kami bangun adalah justru membangun nuansa positif.
Membangun apresiasi pada mereka yang bekerja di sana.
Dan membalikkan stigma positif dari stigma pendidikan.
Terima kasih, Bapak.
Baiklah, kita akan lanjutkan debat ini dengan pola yang sama.
Setelah jeda kami akan kembali dengan pertanyaan dari panelis untuk dijawab oleh paslon dan ditanggapi.
Tetaplah di debat final Pilkada DKI Jakarta 2017.
Jumpa kembali kita di debat final Pilkada DKI Jakarta 2017.
Tadinya sebelum buka saya mau minta tepuk tangan, tapi sudah meriah luar biasa.
Boleh tepuk tangan dulu deh untuk kita semua.
Suasananya makin hangat, makin ramai, tapi itu tidak mengurangi semangat sportivitas kita untuk menjunjung demokrasi yang sehat ya, Bapak dan Ibu sekalian.
Seperti yang saya janjikan tadi, sesi ini masih sesi pertanyaan dari panelis yang dijawab oleh pasangan calon dan kemudian bisa ditanggapi.
Kita mulai dari pertanyaan untuk paslon 2.
Saat ini sebagian besar penyandang disabilitas harus berkompetisi secara tidak seimbang dalam mendapatkan pekerjaan layak dan berusaha.
Sebagian adalah akibat dari rendahnya tingkat pendidikan dan keterampilan.
Tindak diskriminasi di dunia kerja dan terbatasnya layanan serta fasilitas pendukung.
Apa program Anda untuk mengatasi tantangan ini jika terpilih kelak?
Waktu menjawab 2 menit dimulai dari Anda menyampaikan jawaban.
Ya, secara prinsip kami akan menjadi provinsi pertama yang menjadi pelopor.
Mengimplementasikan Undang-Undang tentang Penyandang Disabilitas tahun 2016 nomor 8.
Ini yang pertama.
Yang kedua, kami pun mulai menempatkan, kita mulai memperkenalkan satu-satu.
Untuk, ya kalau di luar negeri kita kenal dengan
Kita lihat, makanya saya katakan kenapa butuh RPTRA, kenapa butuh pendataan dari Ibu PKK.
Karena kita harus mengenali penyandang disabilitas ini memiliki kelebihan keunggulan.
Kita tidak bisa menyamaratakan.
Dan kita juga sadar banyak penyandang disabilitas ini adalah dari karena sakit menua.
Atau karena juga kecelakaan.
Nah, kita mesti tahu datanya, siapa mereka.
Orang yang tunarungu yang
Tunanetra tentu berbeda.
Kita juga suka salah selama ini.
Kalau tunanetra dilatih pijat.
Kenapa mesti pijat gitu loh.
Banyak dia bisa terima telepon, bisa lakukan yang lain.
Nah, data inilah yang kami katakan penting.
Membangun DKI ini bukan seperti autopilot.
Ini harus dikerjain dengan data, dengan solusi, bukan asal ngomong.
Nah, itu kami yakin penyandang disabilitas di Jakarta, semua taman kami saja kita perhatikan.
Bahkan sampai urusan kecil, kami mempunyai Jakarta Transcare.
Kamu telepon satu hari sebelumnya, karena dia tidak mampu, kami jemput.
Antar ke halte bus terdekat.
Nah, model-model ini yang kami lakukan.
Bahkan apalagi trotoar kami pun sudah kita buat ramah disabilitas.
Semua kami lakukan karena target kami penyandang disabilitas bukan mereka.
Tapi adalah kita. Kita pun satu hari bisa jadi.
Selanjutnya ke pasangan calon 3, mohon tenang.
Bapak-bapak, pengarus utamaan gender.
Sekali lagi, pengarusutamaan gender telah masuk ke dalam kebijakan pemerintah sejak sekitar 17 tahun lalu.
Untuk periode saat ini dan ke depan, program penguatan sumber daya perempuan apa yang harus dilakukan?
Agar menunjang program pembangunan kota.
Waktu menjawab 2 menit.
And then I'll add.
Prinsip kita adalah kami akan melibatkan mereka-mereka yang sudah bergerak di dalam tema perempuan dan pemberdayaan perempuan.
Mengapa? Saya pernah di birokrasi.
Kami di birokrasi memiliki kemampuan untuk menggandakan.
Tetapi bicara tentang inovasi terobosan, maka warga biasanya justru lebih banyak memiliki terobosan.
Karena itu pendekatan kami akan begini.
Kami komit untuk pemberdayaan perempuan.
Caranya kami akan mengajak organisasi-organisasi dan tidak ada kota di Indonesia yang memiliki organisasi aktivis sebanyak di Jakarta.
Komitmennya di kita, tapi caranya kita.

Komitmen kita diterjemahkan dalam bentuk dana.
Justru mereka dibantu.
Tidak selamanya memberdayakan perempuan program pemerintah selalu dijalankan hanya oleh birokrasi dan PNS.
Justru gerakan ini harus dibangun di Jakarta.
Dan kita memiliki aktivis-aktivis, pegiat-pegiat dari mulai yang memiliki kegiatan saya bertemu di sepanjang Ciliwung untuk pemberdayaan perempuan di sana.
Sampai pemberdayaan perempuan untuk kegiatan wirausaha.
Jadi pendekatannya gerakan, bukan pendekatan program.
Menyangkut perempuan, pendekatannya gerakan libatkan semua.
Lalu, yang tidak kalah penting, secara khusus kita akan membangun program perempuan wirausaha mandiri.
Untuk perempuan di Jakarta yang bisa berkegiatan usaha di rumah.
Disiapkan modalnya, disiapkan pelatihannya, disiapkan pendampingannya, dan kami akan melibatkan private sector untuk menyambungkan menjadi pasar.
Sehingga perempuan di mana saja di Jakarta akan memiliki kesempatan untuk berusaha dan sejahtera bersama keluarganya.
Terima kasih, Pak.
Kesempatan selanjutnya diberikan kepada pasangan calon nomor 1.
Tersedianya lingkungan dan transportasi yang ramah, aman, nyaman, dan terjangkau.
Bagi seluruh warga masyarakat Jakarta, terutama lansia, perempuan, anak-anak, dan penyandang disabilitas merupakan dambaan.
Untuk itu diperlukan suatu perencanaan program dan rancangan tata ruang yang universal.
Yang dapat mengakomodir kebutuhan seluruh masyarakat.
Jika Anda terpilih, yang akan Anda targetkan apa dan dikerjakan dalam 5 tahun ke depan?
Waktu menjawab 2 menit.
Dimulai dari Anda menyampaikan jawaban.
Selama saya bergerilya di lapangan, saya menemui banyak saudara-saudara kita penyandang disabilitas.
Dan betul, banyak di antara mereka yang mengatakan kami sangat sulit mendapatkan akses untuk transportasi publik yang nyaman, yang aman.
Dan tentu kita harus memiliki empati.
Tetapi mereka juga mengatakan,
Pak, kami tidak butuh dikasihani, tapi kami ingin diberdayakan.
Dan tentunya sebagai gubernur, jika insya Allah saya terpilih, saya ingin meyakinkan bahwa seluruh transportasi publik di Jakarta benar-benar memikirkan kebutuhan para penyandang disabilitas, lansia, dan juga mereka yang memiliki kebutuhan khusus.
Termasuk contohnya, kita harus menyediakan ramp ataupun jalan datar yang memudahkan mereka untuk tiba.
Di halte.
Di dalam kendaraan umum juga demikian.
Harus disiapkan secara khusus tempat mereka yang memang membutuhkan space khusus.
Dan ini kita lakukan dengan berkomunikasi langsung dengan para penyandang disabilitas.
Apa keinginan mereka, itulah yang kita akomodasi dan kita wujudkan.
Dan tentunya tidak sulit sekali, karena itu tidak membutuhkan teknologi yang bermacam-macam.
Kita hanya butuh goodwill.
Tentu tadi kita tahu bahwa kita ingin semakin memajukan dan mengayomi mereka yang membutuhkan.
Dan tidak hanya transportasi publik, tetapi kita ingin juga meyakinkan bahwa kaum disabilitas juga memiliki kesempatan untuk memperoleh pendidikan yang baik.
Itulah mengapa kami ingin sekali menambah jumlah sekolah inklusi.
Sekali lagi sekolah inklusi dengan jumlah 800-an.
Sehingga lebih banyak lagi masyarakat kita, anak-anak kita yang tergolong penyandang disabilitas yang mampu dan bisa mengikuti pendidikan yang baik dan berkualitas.
Untuk itu perlu penyiapan kebijakan yang komprehensif dan sekali lagi memberdayakan mereka semua untuk lebih sejahtera lagi di kota Jakarta ini.
Baik, terima kasih.
Kini saatnya paslon akan menanggapi jawaban dari paslon lainnya.
Kesempatan pertama saya berikan kepada pasangan calon 3.
Untuk menanggapi jawaban dari pasangan calon 1 dan 2.
Waktunya 2 menit dimulai dari saat Anda berbicara. Kami silakan.
Ketika bicara tentang kebutuhan bagi penyandang disabilitas, maka apa yang disampaikan tadi baik.
Tapi semuanya mengasumsikan saya, kami tahu semua solusi, padahal tidak.
Dan menyangkut soal disabilitas, sudah begitu banyak contoh praktek terbaik di dunia.
Standarnya ada, prosedurnya ada. Di kita adalah justru melibatkan.
Dan komitmen kami, ini yang berbeda.
Kami dalam semua kebijakan ke depan akan mengajak warga penyandang disabilitas untuk terlibat dalam penyusunannya.
Sehingga tidak terjadi lagi peristiwa seperti ini. Ini contoh.
Dan dari 10 halte itu hanya ada satu yang menggunakan ram, yang lainnya hanya menggunakan tangga.
Efeknya apa? Penyandang disabilitas, ibu hamil, mereka yang datang dengan membawa kursi bagi bayi, semuanya tidak bisa memanfaatkan fasilitas ini.
Dan ini dibangun baru-baru ini, bukan 10-5 tahun yang lalu.
Artinya apa? Libatkan para penyandang disabilitas, lihat praktek terbaik dunia, lalu tunjukkan komitmen dalam semua perencanaan dan pelaksanaan.
Bahwa setiap kebijakan di kota ini, setiap kebijakan di kota ini adalah kebijakan untuk semua, bukan sebagian.
Sehingga penyandang disabilitas di Jakarta akan bisa mengatakan,
Saya bersyukur tinggal di Jakarta, semua fasilitas terselenggara dengan baik.
Dan itu mengapa? Karena kita sudah punya Undang-Undang Nomor 8 yang terima kasih kepada Partai Gerindra yang menjadi penyokong utama undang-undang ini.
Apa yang terjadi? Sehingga kita memiliki komitmen legal sampai implementasi. Itu komitmen kita. Terima kasih.
Baik, terima kasih Pak.
Kesempatan selanjutnya saya berikan kepada pasangan calon 1.
Untuk menanggapi jawaban dari pasangan 2 dan 3.
Waktu dan kesempatannya kami persilakan 2 menit dari mulai Anda menyampaikan jawaban, Bu. Silakan.
Bicara masalah mainstreaming gender, pengarus utamaan gender.
Ini artinya perempuan itu, saya perempuan loh, itu mesti dimulai dari mulai perencanaan, pelaksanaannya sampai evaluasi.
Dan kemudian ini bukan hanya sekedar yang namanya rencana induk saja.
Tetapi bagaimana prakteknya? Masa PKK harus dibatasi?
PKK itu kan adalah gerakan masyarakat yang lahir dari bawah, bukan harus dibatasi.
Nah, kemudian berbicara juga bukan hanya perempuan. Kalau kota yang aman untuk perempuan dan anak, pasti aman untuk semua.
Dan saya berpikir bahwa ketika kita berbicara tentang disabilitas, saya pengen konkretnya aja deh.
Ada nggak sih di kantor balai kota yang namanya disabilitas bekerja? Dia kan bisa jadi keluar masuk surat bisa.
Kemudian di BUMD BUMD kita bisa loh, bisa betul bahwa misalnya dia bisa di IT, dia bisa mengerjakan itu.
Tapi sudah ada berapa?

Ini yang perlu dipertanyakan.
Saya ingin yang konkret-konkret saja.
Dalam arti bahwa dasawisma kalau di masyarakat PKK-nya jelas harus digalakan.
Jumantik itu luar biasa loh.
Mereka juga honornya perlu ditingkatkan loh.
Karena bekerjanya dari hati.
Nah, kemudian bicara juga anak.
Nggak usah jauh-jauh loh.
Kalau RPTRA juga ada kata jauh ya dari tempatnya.
Dulu saya pernah wali kota Jakarta Pusat.
Itu bisa loh tempat ruang bermain untuk anak-anak dan ibu.
Bisa ada tanaman.
Saya pernah panen loh di Wali Kota Jakarta Pusat.
Nggak pernah panen loh.
Tapi panen di kota Jakarta Pusat itu bisa.
Karena di empower.
Terima kasih, Ibu.
Selanjutnya kami berikan kesempatan kepada paslon 2.
Terima kasih atas kerjasamanya.
Waktu dan kesempatan Anda menanggapi jawaban dari paslon 1 dan 3, Pak.
Ya, saya kadang-kadang mohon maaf pada pasangan calon 1 dan nomor 3.
Kadang-kadang nih saudara ini suka membangun opini yang menyesatkan sebetulnya.
Saya kasih lihat ya.
Ini kami telah memasang contoh dari Jepang.
Kenapa butuh S-curve?
Supaya motor nggak bisa lewat, kursi roda masih lewat.
Ini ada standar di Jakarta.
Dan Dewan Transportasi kami itu ada perwakilan penyandang disabilitas duduk di dalam.
Makanya jangan heran kami sudah membeli banyak bus yang showbreakernya bisa miring.
Supaya apa? Supaya kursi roda turunnya pun rata.
Itu suspensi harus tambah 1 miliar demi penyandang disabilitas.
Aduh, kami ini sudah punya 5.047 CCTV yang terintegrasi di dalam Smart City.
Jadi kita nih banyak sekali pasangan calon yang dua ini cerita yang sudah kami kerjakan.
Ini toilet di taman kami semua.
Semua harus syarat ada penyandang disabilitas.
Ini sangat jelas.
Dan tadi Bu Sirvi mengatakan tidak ada PNS yang kerja.
Saya dalam hati, astaga, Ibu Silvi ini ke mana aja?
Bahkan saya pernah belikan mesin kursi roda kepada PNS yang bekerja.
Dia bekerja di DPRD dulu.
Lalu kami pindahkan ke Kominfo.
Jadi saya bingung kalau mengatakan terus bilang PKK dibatasi.
Aduh, saya bilang justru PKK inilah yang menghasilkan 600.
Data rumah tangga.
Dan PKK sekarang gunakan aplikasi.
Jadi yang tersingkir itu yang tidak mau berubah.
Jadi mohon maaf banyak data yang sesat.
Sesi demi sesi dilalui.
Tapi tentu saja ini semata-mata memberikan kesempatan kepada Anda untuk membandingkan.
Mana visi misi program yang cocok untuk Anda.
Dan kemudian Anda menentukan.
Terima kasih sekali lagi kepada para panelis.
Daftar pertanyaan dari panelis sudah selesai.
Sesi selanjutnya tidak kalah hangat.
Karena sesi selanjutnya tiap pasangan calon punya kesempatan untuk bertanya kepada pasangan lain dan menanggapi.
Tetaplah bersama kami di debat final Pilkada DKI Jakarta 2017. Baik.
Kasih Anda masih bersama kami, para hadirin dan para pemirsa. Sesi ini adalah sesi interaksi antar pasangan calon.
Sebelum kita mulai sesi ini, saya mau mengingatkan kembali kepada para hadirin yang budiman.
Untuk menjaga tata tertib.
Jika Anda berdiri dan mengangkat tangan.
Ada hal-hal teknis yang mengganggu jalannya debat ini.
Seperti angka countdown yang tidak bisa terlihat oleh pasangan calon.
Jadi sekali lagi saya himbau kerjasamanya.
Siap untuk bekerja sama Bapak dan Ibu sekalian?
Mudah-mudahan jangan janji palsu ya.
Kita jaga komitmen bersama-sama.
Suasananya sudah hangat.
Jadi kita cooling down lah sedikit dari para pendukung.
Bapak dan Ibu pasangan calon sekalian.
Ini adalah sesi interaksi.
Pasangan calon bisa bertanya kepada pasangan calon lain.
Dan kemudian saling menanggapi.
Pasangan A bertanya kepada pasangan B.
Dalam kurun waktu 1 menit.
Kemudian pasangan B.
Memberikan jawaban dalam kurun waktu 2 menit.
Kemudian pasangan A bisa kembali menanggapi pasangan B.
Dalam kurun waktu 1,5 menit.
Dan kembali lagi ke pasangan B 1,5 menit.
Kurang lebih seperti itu rule of the game-nya.
Kita mulai dari paslon nomor 1.
Untuk bertanya ke pasangan nomor 2.
Bapak atau Ibu, satu.
Dimulai dari Anda menyampaikan pertanyaan.
Komnas Perempuan menyatakan dari tahun 2015 ke 2016.
Terjadi peningkatan kekerasan pada perempuan di Jakarta.
Bapak justru melakukan kekerasan verbal.
Atau lisan terhadap perempuan.
Masyarakat luas ikut loh.
Karena ini sudah menjadi video viral.
Bagaimana.
Menurunkan tingkat kekerasan perempuan.
Padahal gubernur itu sendiri adalah.
Pelaku kekerasan verbal.
Waktu Anda untuk menanggapi, Pak.
Dari mulai Anda memberikan jawaban.
Ini terus memfitnah.
Kalau nggak ada program.
Kalau nggak ada program yang baik.
Lebih elegan sedikit.
Tadi pasangan 3 juga katakan.
LSM di Jakarta begitu banyak.
Orang Jakarta lebih terdidik.
Makanya tingkat kekerasan pada perempuan di Jakarta.
Terutama terjadi dalam KDRT rumah tangga.
Itu begitu tinggi.
Karena mereka berani melapor.
Dulu saya dikritik.
Di tanah-tanah polisi dan TNI.
Sebetulnya kami mau numpang.
Itu adalah rumah-rumah aman.
Untuk perempuan yang mengalami kekerasan dalam rumah tangga.
Jadi dititipkan di dalam.
Mesnya polisi sebetulnya.
Itu idenya seperti itu.
Lalu katanya saya ada kekerasan pada verbal.
Itu satu kasus.
Itu adalah orang.
Mengambil KJP kontan.
Buktinya ibu-ibu demen tuh foto sama Ahok.
Jadi bagaimana bisa?
Orang yang melakukan kekerasan kepada perempuan.
Istri saya udah kabur duluan kali.
Kalau saya keras kepada istri saya.
Nah, ini tentu.
Di dalam pilkada ini.
Janganlah gunakan fitnah-fitnah, contoh-contoh.
Yang membangun opini.
Mari kita berlomba program.
Pasangan calon satu ini.
CCTV kita sudah punya banyak.
Bahkan Ibu Sirvi, mohon.
Ini contoh pejabat.
Yang tidak mau kenal PNS.
Yang golongannya rendah.
Makanya kagak kenal ya.
Kembali ke pasangan.
Bapak dan Ibu sekalian.
Kita sudah sepakat.
Tidak ada yel-yel dalam debat ini.
Jangan ada yel-yel.
Supaya kondisinya kondusif.
Waktu Anda, Pak.
Untuk menanggapi 1,5 menit.
Dimulai dari jawaban Anda.
Saya.
Pak Basuki berbicara.
Yang jelas itu semua.
Sudah diketahui publik.
Dan itu bukan hoaks.
Terhadap kaum perempuan.
Yang harusnya dihormati.
Judgement di depan publik.
bapak tidak ingat
Bapak tidak ingat.
Bahwa kekerasan verbal.
Dibandingkan kekerasan fisik.
Apalagi ketika dipamerkan ke depan publik.
Kalau itu terjadi kepada keluarga Bapak?
Kepada keluarga dekat kita.
Sulit untuk mempercayai.
Ketika itu yang dipertontonkan kepada publik.
Ada banyak program bagus-bagus.
Sebetulnya dari program Bapak pun tidak ada yang baru.
Saya mengatakan juga CCTV adalah tambahan-tambahan yang baru.
Yang belum semuanya terpasang.
Tidak ada program satupun yang baru sama sekali.
Tetapi kita bertanya di mana goodwill?
Mengatakan ingin meninggikan perempuan.
Ketika Bapak sendiri.
Memaki-maki wanita di depan publik.
Saya berikan kesempatan.
Kembali untuk menanggapi.
Dengan segala hormat.
Saya minta untuk tenang.
Debat boleh panas.
Kepala dan hati.
Dingin-dingin saja, oke?
Silakan Pak, waktu Anda 1,5 menit.
Dimulai dari Anda menyampaikan.
Dengan sangat kacau.
Antara satu perempuan, dua perempuan.
Dengan kaum perempuan.
Perlu sekali waktu.
Kata-kata yang tegas dan jelas.
Kita akan dididik mempunyai moral.
Moral yang bertanggung jawab.
Yang perlu saya sampaikan di sini adalah.
Pak Ahok sudah menjadi Basuki.
Menjadi bagian terpenting bagi kita.
Sangat anti kepada korupsi.
Oleh sebab itu,
Untuk memberikan pendidikan.
Perlu di Jakarta ada shock therapy.
Supaya masyarakat betul-betul.
Mampu bertanggung jawab.
Sekarang data menunjukkan.
Sudah hampir tidak ada lagi.
Untuk menggunakan KJP.
Tidak ada yang kontan lagi.
KJP betul-betul ditujukan.
Untuk kepentingan anaknya.
Bukan kepentingan ibunya.
Kita berikan aplaus kepada pasangan nomor urut 1.
Yang sudah berinteraksi.
Kami akan berikan kesempatan.
Kepada pasangan nomor urut 2.
Bertanya kepada pasangan nomor urut.
Waktu untuk bertanya 1 menit.
Ditanggapi 2 menit.
Ditanggapi lagi 1,5 menit.
Dan 1,5 menit.
Silakan waktu Anda.
Untuk bertanya 1 menit, Pak.
Pertanyaannya, 1 menit.
Untuk paslon nomor 3.
Kita ingin mengingatkan.
Kami ingin mengingatkan bahwa.
Di dalam pilkada, jangan.
Janganlah kita obral janji-janji di awang-awang.
Yang tidak bisa dilaksanakan.
Kasih masyarakat program-program.
Yang konkret dan pasti bisa dilaksanakan.
Rumah untuk rakyat.
Memiliki rumah tanpa uang muka.
Selama 30 tahun.
Saya ingin tanya sekarang.
Di mana rumahnya?
Siapa yang mendapatkannya?
Dan apakah itu sesuai dengan peraturan?
Oleh sebab itu.
Mari kita berikan yang betul-betul.
Tidak memberikan wacana-wacana.
Yang sulit untuk dilaksanakan.
Waktu Anda untuk menanggapi 2 menit, Pak.
Dimulai dari Anda berbicara.
Ini gestur yang kita harapkan sebenarnya.
Hah? Ada hubungan peningkatan kualitas.
Itu salah satu.
terima kasih banyak

dengan apa langit kita murni situ
Nggak apa-apa.
Enggak. Enggak.
Tapi kendalanya adalah.
Tidak mampu kreditnya, tapi beban untuk membayar down payment itu besar sekali. Saya.
KPR sampai sekarang merasakan betul bagaimana mencari uang untuk bisa membayar.
Down payment. Nah, jadi kita bukan mau membangun perumahan, tapi kita mau menyiapkan fasilitas.
Kredit untuk warga Jakarta.
Agar mereka bisa memiliki rumah. Rumahnya cuma.
Silahkan mereka menentukan. Tetapi dengan menggunakan.
saldo namanya sepuluh persen

Selama 6 bulan dan selama menabung itu.
Utang. Mereka bisa memiliki saldo sampai dengan 10%. Dijalankan 6 bulan. Sesudah itu, maka mereka berhak mendapatkan kredit tanpa uang down payment. Keep smiling, keep smiling. La, la. Dengan cara seperti itu, warga Jakarta bisa memiliki rumah. Ini sebenarnya pada saat lagi dia nggak ada lagi, ini kan saat relax nih buat kita. Menggunakan apa? Jakarta punya aset namanya Bank DKI. Dan Jakarta ini kalau di total aset yang dimilikinya lebih dari 1.000 triliun. Iya. Kalau
Keluarga dihitung satu orang jika dibagi rata-rata.
1000 triliun dibagi 10.
150 ribu penduduk di Jakarta.
Apa yang terjadi?
Kira-kira 100 juta per orang.
Izinkan warga Jakarta merasakan aset 100 jutanya dalam bentuk down payment Rp0.
Silakan pasangan calon nomor 2 untuk menanggapi kembali waktu Anda 1,5 menit, Pak.
Dimulai dari Anda menyampaikannya.
Memang masalah satu menit jadi masalah.
Sebetulnya kenapa Mas Jarod tanya soal perumahan?
Kita bicara meningkatkan.
Kualitas hidup warga DKI.
Salah satu adalah tersedianya perumahan.
Jadi saya koreksi.
Nah, yang kami tanya.
Kalau seandainya bangun rumah susun ukuran 36 saja.
Itu kira-kira 300 juta.
Kalau tanpa DP saja, tanpa bunga saja.
Diangsur oleh rakyat Jakarta, warga DKI.
Tahun itu harus mengeluarkan 833 ribu per bulan.
Salah buat orang yang gajinya pas-pasan 3 juta.
Karena komponen kebutuhan hidup layaknya nggak ada.
Makanya kami memberikan solusi.
Untuk orang yang gaji di bawah itu.
Disediakan rumah susun.
Nggak usah sewa.
Hanya bayar 5.000 sampai 10.000 per hari.
Jadi belum lagi kita berbicara.
Apakah boleh DPRD izinkan?
Ngutangin warga 30 tahun.
Itu udah ganti berapa kali gubernur.
Belum lagi perbankan.
Perbankan maksimal hanya kasih 15 tahun.
Kalau dibilang subsidi pun.
Mau bangun satu juta 300 juta.
Mau bangun berapa?
Uangnya dari mana dikasih begitu?
Jadi itu yang kami maksudkan.
Silakan ditanggapi kembali.
Waktu 1,5 menit.
Dimulai dari Anda.
Tugas pemimpin itu adalah mencari solusinya.
Warga Jakarta menginginkan perumahan.
Saya diminta Mas Anies.
Cukup nggak kalau misalnya tanpa DP?
Kalau kita tarik pakai skema mirip-mirip seperti HDB di Singapura.
Saya ini kebetulan backgroundnya keuangan.
Saya memiliki pengalaman.
Kalau kita tarik ada pinjaman yang sangat jangka panjang.
Dan jumlah down payment-nya itu kita bisa tekan.
Kita bisa memberikan sebuah kesempatan bagi warga Jakarta untuk memiliki mimpinya.
Yaitu rumah yang selama ini mereka idam-idamkan.
Banyak sudah dijalankan skema-skema ini di negara lain.
Bagaimana skema perbankan bekerja sama dengan skema pembiayaan yang betul-betul jangka panjang.
Saya membangun infrastruktur.
Kita panjangin pembiayaannya.
Dan pembiayaan kalau panjang itu kita bisa turunkan.
Karena sekarang warga Jakarta sudah saatnya bisa menikmati mimpi mereka.
Mimpi bahwa selama ini mimpi mereka hanya memiliki kendaraan bermotor.
Sekarang bisa naik kelas.
Mereka bisa memiliki rumah sendiri.
Itu yang mereka selama ini harapkan.
Kita punya pengalamannya.
Kita akan hadirkan warga Jakarta kesempatan untuk memiliki rumah sendiri.
Di situ adalah kunci kesuksesan seorang pemimpin.
Memberikan solusi untuk warga Jakarta.
Terima kasih pasangan nomor urut 2 yang sudah bertanya dan ditanggapi oleh pasangan nomor 3.
Kok masih ada yel-yel?
Katanya sepakat tidak ada yel-yel tadi.
Bertanya kepada pasangan calon nomor urut 1.
Kami silakan waktu Anda untuk bertanya, Pak.
Tiga ya, tanya.
Saya bertanya untuk Ibu Sylvi karena ini terkait dengan Satpol PP.
Satpol PP salah satu institusi yang paling ditakuti oleh para
Karena kehadirannya sering justru menakutkan.
Dengar Satpol PP takut, khawatir.
Ibu Sylvie sebagai salah satu orang, sebagai orang yang pernah berpengalaman memimpin.
Bila kami gubernur, apa nasihat Ibu pada kami untuk memimpin mengelola Satpol PP?
Baik, waktunya sangat efisien.
Waktu Anda, Bu, untuk menjawab.
Kalau benar Ibu?
Waktunya 2 menit.
Pas betul Pak Anies menyampaikan bahwa saya memang pernah menjadi PLT Kepala Satpol PP.
Pada saat itu Pak Joko Widodo yang mengangkat saya sebagai PLT.
Jadi memang Satpol PP ini bisa kok dikelola secara humanis.
Sebagai bukti bahwa ketika PKL ini mestinya digusur.
Tapi saya mengatakan jangan digusur.
Saya punya contoh konkret.
Itu ada yang namanya Kampung Lima.
Itu terbaik PKL dengan food security-nya yang higienis itu se-Asia.
Kemudian kalau kita jalan-jalan ke Menteng.
Itu di Jalan Sidoarjo.
Kemudian kita kelola.
Rata-rata kalau pulang dari debat kampanye.
Jadi kata kuncinya adalah bagaimana kita memimpin itu dengan hati.
Dan saya yakin betul.
Pada saat kita memimpin dengan hati.
Dan kita tahu, kita ikuti programnya.
Tapi tetap ada ketegasan.
Dan saya bersyukur.
Saya mendampingi seorang gubernur yang luar biasa.
Mas Agus ahli soal keamanan.
Saya minta Mas Agus untuk menjawab.
Bagaimana strategi mengatasi keamanan?
Dengan Satpol PP-nya.
Satpol PP harus diberdayakan sesuai dengan tupoksinya.
Tugas pokok dan fungsinya.
Yang memang membantu gubernur untuk melakukan penertiban.
Terhadap hal-hal yang memang mengganggu lingkungannya.
Tetapi bukan untuk mengusir PKL tanpa manusia. Tidak.
Tidak dengan manusiawi.
PKL harus diberdayakan dengan sebaik-baiknya.
Karena itu menjadi penggerak ekonomi kerakyatan.
Dan Satpol PP benar-benar harus kita gunakan.
Untuk mendukung hal-hal yang lain.
Terima kasih, Pak.
Ditanggapi, waktu Anda 1,5 menit.
Terima kasih, Bu Silvi.
Kami berjalan di 267 kelurahan.
Dan memang kami melihat seperti cerita Bu Cecep.
Bu Cecep ini adalah pengusaha bahan bangunan di Berlan.
Dia khawatir sekali.
Bahwa lahan usahanya itu tidak berkelanjutan.
Karena setiap kali, kerap kali Satpol PP hadir.
Nah, kami melihat bahwa betul kita harus memimpin dengan hati.
Tapi yang kita ingin sampaikan adalah sebuah program pemberdayaan.
Bagaimana kisah-kisah seperti Ibu Cecep.
Kisah-kisah seperti Ibu Awi yang berjualan bir pletok.
Yang nanti akan menghiasi pariwisata syariah malam kita.
Itu bisa kita berdayakan.
Kita punya program OKOC.
OKOC itu adalah kredit khusus untuk perempuan.
OKOC bisa mengangkat pemberdayaan dari perempuan.
Bagaimana skill, jejaring, dan akhirnya permodalan itu kita bisa hadirkan untuk mereka.
Kesejahteraan adalah salah satu yang diinginkan oleh para pedagang kaki lima.
Sementara kita juga tahu mereka ini ingin juga tertib.
Mereka ingin ikut kok program pemerintah.
Tapi mereka ingin diberikan lokasi binaan.
Sebuah pemberdayaan yang memberikan mereka akses terhadap lahan usaha.
Akses terhadap pemberdayaan.

Juga akses terhadap permodalan.
Kami akan hadirkan itu 5 tahun ke depan.
Baik, terima kasih.
Sekali lagi saya ingatkan untuk tidak mengangkat tangan ketiga paslon menyampaikan jawaban atau bertanya.
Jika itu tujuannya mengganggu, sangat tidak pantas tentunya.
Jadi mohon sekali lagi untuk tidak mengangkat tangan atau menyampaikan yel-yel.
Bapak dan Ibu sekalian yang terhormat.
Saya berikan kesempatan untuk menanggapi pasangan calon nomor 1.
1,5 menit waktu Anda, Pak.
Memang membutuhkan kreativitas, imajinasi dalam melakukan berbagai hal.
Untuk menata lingkungan sehingga lebih tertib, lebih higienis, lebih manusiawi, dan lebih menguntungkan.
Menjadi daya tarik tersendiri bagi kota Jakarta.
Inilah seharusnya dimiliki oleh pemimpin di Jakarta.
Kalau hanya sekedar menggusur, saya pikir tidak perlu ada pemimpin.
tetapi yang paling penting adalah bagaimana kita memiliki visi ke depan

tetapi yang paling penting adalah bagaimana kita memiliki visi ke depan
Menata itu dengan baik di lokasi yang kita siapkan.
Pembinaan, pemberdayagunaan PKL tadi, termasuk komunitas yang ada di masyarakat kita.
Semuanya harus tumbuh bersama-sama.
Jangan sampai yang lemah selalu kalah.
Yang lemah pasti tergusur.
Sedangkan yang memiliki kemampuan, dia bisa berada di atas segalanya.
Ini tidak adil.
Pembangunan di Jakarta harus berkeadilan.
Dan dalam menggunakan birokrasi kita, termasuk tangan-tangan yang ada di dalam Pemprov DKI Jakarta.
Termasuk Satpol PP.
Itu juga harus menggunakan logika dan hati nurani yang baik.
Memang terkesan klise.
Tetapi inilah esensi dari kepemimpinan.
Kepemimpinan pada akhirnya adalah bagaimana mempengaruhi orang lain secara ikhlas mengikuti kita.
Dan inilah harusnya yang kita lakukan.
Bukan hanya dengan kekuasaan, kekerasan atas nama pembersihan dan penertiban.
Kemudian kita menggusur mereka selama-lamanya.
Dan menghadirkan trauma.
Ini tidak benar dan harus kita rubah.
Sesi ini berakhir.
Tapi masih ada sesi selanjutnya.
Interaksi antar pasangan calon dengan pasangan calon lainnya.
Tetaplah bersama kami di debat final Pilkada DKI Jakarta.
Anda masih menyaksikan debat final Pilkada DKI Jakarta 2017.
Dan kita masih masuk di sesi interaksi.
Saya berikan kesempatan sekarang untuk bertanya kepada pasangan nomor urut 1.
Pasangan nomor urut 2 boleh bertanya kepada pasangan nomor urut 1.
Waktu Anda 1 menit dimulai dari Anda menyampaikan pertanyaan.
Untuk meningkatkan kualitas hidup warga kita.
Maka perlu perumahan yang layak huni.
Kami mendengar bahwa ada konsep baru ketika mau menormalisasi sungai.
Dengan cara membuat rumah apung dan menggeser rumah itu.
Itu yang pertama.
Membuka lapangan kerja.
Dengan memberikan kredit.
Dana bergulir 1 miliar.
Yang rawan untuk dikorupsi.
Sekarang untuk Bu Sylvi.
Sebagai kaum perempuan yang berada garis depan untuk melawan korupsi.
Apa langkah-langkah yang Ibu terapkan?
Supaya tidak terjadi korupsi.
Di dalam penyalahgunaan uang dana 1 miliar.
Yang dikelola oleh RW itu.
Waktunya masih ada.
Tapi sudah diakhiri.
Silahkan Ibu untuk menjawab.
Waktu Anda 2 menit.
Ini gagal fokus nih.
Pertanyaannya ditanya-tanya lagi.
Menanyakan sesuatu berdasarkan hoax.
Tapi saya jelaskan.
Saya sangat senang menjelaskan ini.
Bahwa konsep rumah apung itu sudah dikenal di mana-mana di dunia.
Dan saya memberikan contoh ketika itu.
Di suatu media ketika interview.
Sebagai sebuah ilustrasi.
Bahwa membangun tanpa menggusur itu.
Dan bisa dilakukan.
Tetapi tidak pernah dalam satu program.
Yang menempatkan rumah apung sebagai program unggulan Agus Silvi.
Dokumennya tidak pernah sama sekali.
Yang kami angkat adalah.
Bagaimana menyiapkan lahan hunian.
Untuk penduduk Jakarta.
Terutama mereka yang hidupnya saat ini sangat padat dan kumuh.
Kami ingin mengkonversi.
Rumah yang horizontal.
Menjadi rumah yang vertikal.
Tempat-tempat kumuh dan padat tersebut.
Tanpa harus menggusur mereka jauh-jauh.
Secara paksa tanpa kompensasi.
Mereka akan tetap punya.
Lahan hunian tersebut.
Kemudian juga disiapkan tempat usaha yang baik.
Sehingga mereka tetap memiliki mata pencaharian.
Dan dapat melakukan interaksi dengan keluarganya.
Di situlah kita ingin bangun taman bermain.
Taman interaksi yang sehat.
Sehingga kaum perempuan.
Hidup dengan sejahtera.
Jauh dari narkoba maupun kriminalitas yang lainnya.
Dengan bagaimana kami meyakinkan tidak terjadi korupsi.
Tentu kami akan tegas meyakinkan.
Tidak ada korupsi.
Melalui mekanisme yang akuntabel.
Dan sekali lagi.
Jangan selalu curiga.
Dengan rakyatnya sendiri.
Waktunya sudah habis.
Saya berikan kembali kesempatan kepada.
Untuk menanggapi jawaban dari paslon 1.
Waktunya 1,5 menit.
Pak, dimulai dari Anda menyampaikan jawaban.
Salah di dalam menjawab.
Yang kami tanyakan adalah.
Perumahan yang layak huni.
Yang berada di pinggir-pinggir sungai.
Karena digeser tidak bisa.
Kita ingin sungai-sungai kita seperti ini.
Ini adalah fakta.
Mereka yang tinggal di bantaran sungai ini.
Kemudian kita sediakan rumah susun.
Supaya mereka bisa meningkatkan kualitas hidupnya.
Jangan sampai dana.
Yang diterima oleh RT RW.
Itu nanti dikorupsi.
Karena ketika kami turun ke bawah.
Mereka bertanya kepada saya.
Pak, saya takut.
Untuk mengelola dana 1 miliar ini.
Ketakutan pertama adalah.
Kalau tidak bisa mempertanggungjawabkan.
Uang negara itu.
Mereka takut terjadinya konflik.
Antara warga di RW tersebut.
Sekarang bagaimana belum dijelaskan.
Sehingga mereka betul-betul.
Mampu mempertanggungjawabkan dana itu.
Bukan dalam arti kami curiga.
Kami percaya betul.
Tapi jangan jebak dia.
Untuk melakukan tindak pidana korupsi.
Oleh paslon 1.
Waktu Anda 1,5 menit.
Dimulai dari Anda.
Orang bijak mengatakan,
Memang kalau sudah karakter.
Susah untuk dirubah.
Kalau memang karakternya.
Selalu mencurigai rakyatnya.
Sampai kapan pun akan begitu.
Di mana pun Anda berada.
Bagaimana Anda yang punya inisiatif.
Keinginan membangun lingkungan Anda sendiri.
tidak hanya ini saja

yang hal ini
Katakan kami.

Oleh paslon 1 untuk.
itu oprah b tiang bingung
kita seperti itu respirasi
teks degree vum saya tidak tahu
komunitas satu rw
Miliar rupiah per tahun.
Mereka mendamba-dambakan itu.
Mereka merindukan itu.
Karena selama ini tidak pernah didengar.
Tidak pernah diperhatikan oleh pemerintahnya.
Sendiri. Bahkan mereka dicurigai.
Mereka ketakutan, betul.
Dimaki-maki oleh pemimpinnya.
Bukan takut tidak bisa.
Merealisasikan program tersebut.
Sehingga tentu tidak beralasan.
Tidak beralasan. Dan sekali lagi.
Kami bertemu dengan puluhan ribu.
RT RW setiap saat.
Di mana pun berada. Mereka.
Mendambakan. Dan untuk itu pula.
Kami menyahami karena program kami.
Itu sangat dinanti tentunya.
Akan banyak diserang, terutama oleh paslon nomor 2.
Adalah kebutuhan rakyat dan kami akan.
Tetap firm untuk meyakinkan itu terjadi.
Dan satu atas interaksinya.
Sekarang saya berikan.
Baik, kita lanjutkan. Sepakat?
Kita lanjutkan. Sekarang kita berikan.
Kesempatan kepada pasangan nomor urut 3.
Pasangan nomor urut 3 untuk.
Menyampaikan pertanyaan kepada pasangan.
Calon 2, waktu Anda.
Untuk bertanya, Pak, 1,5 menit.
Dimulai dari Anda menanyakannya.
Saya ingin menyampaikan bahwa.
Kami menerima banyak sekali.
Laporan bahwa jawaban kami tadi.
Terdengar di ruangan ini tapi tidak terdengar.
Di televisi, di rumah-rumah.
Di seluruh Indonesia.
Kami berharap ini bisa diluruskan.
Karena jawaban tadi penting sekali.
Untuk dipahami oleh warga Jakarta.
Atas kebijakan 5 tahun yang akan datang.
Pertanyaan untuk pasangan calon.
Perlindungan anak salah satu masalah.
Dan Jakarta tidak.
Terlewat dari persoalan ini.
Pernah mengalami kekerasan di sekolah.
Mendengar dari pasangan calon nomor 2.
Untuk menyelesaikan kekerasan.
Yang terjadi di sekolah.
Ada tambahan? Cukup?
Oke, kami persilakan pasangan nomor
Dua untuk menjawab pertanyaan yang.
Dilontarkan oleh pasangan.
2 menit Pak, dimulai Anda menjawab.
Sebetulnya sudah kami lakukan.
Kalau Anda melakukan.
Maka Anda pasti dikeluarkan dari sekolah negeri.
Waktu itu banyak yang protes.
Makanya sekarang kita lihat di Jakarta.
Berantem massal itu turun.
Kenapa? Orang bertanya saya.
Kenapa kamu begitu tega?
Karena ini pengalaman.
Adik perempuan saya.
Anak perempuan bapak saya satu-satunya.
Di kampung kelas 3 SD.
Padahal zaman itu guru-guru dibiayai.
Dibantu dari bapak saya secara pribadi.
Lalu seorang guru bernama Ibu Bondet.
Masih hidup sampai hari ini.
Baru kita umrohkan tahun lalu.
Beliau mengatakan seluruh kelas tidak boleh naik kelas.
Tapi ibu saya mengatakan tidak bisa.
Maka adik saya dan satu kelas tidak naik kelas satu tahun.
Adik saya ini bisa masuk ke SMA Negeri 1 Budi Utomo.
Lalu bisa masuk di UI.
Lalu bisa lulus juga cum laude di Melbourne.
Coba kalau waktu itu dibiarkan anak ini tidak dikenakan sanksi.
Tentu adik saya berbeda.
Dan sekarang berbeda semua nasibnya.
Jadi kami terapkan di Jakarta.
Kalau ada yang nekat berantem, bullying, pasti kami keluarkan.
Atau tidak naik kelas.
Nah, makanya sekarang kita bisa lihat hasilnya di Jakarta.
Yang berantem antar kelas itu turun.
Kalau dia pindah ke swasta masih lakukan juga, kita akan keluarkan.
Lebih baik Anda ya belajar jadi tinju saja sekalian.
Tapi dengan cara hukum tidak naik kelas setahun.
Biasanya anak-anak ini mulai berubah.
Jadi sanksi.
Yang mendidik sebagai orang.

Karena kita adalah orang tua kepada semua warga DKI.
Kami berikan kesempatan kepada pasangan nomor 3 untuk menanggapi.
Cukup, terima kasih.
Kekerasan itu ada dua, ada verbal dan ada fisik.
Fisik ada 8 jenis kekerasan.
Pak Basuki, mengeluarkan anak dari sekolah.
Sama seperti kalau anak kita nakal, kita berhentikan dari anak.
Mereka tetap anak kita.
Tidak dikeluarkan dari sekolah.
Justru mereka harus lebih banyak dididik.
Dan yang tadi diceritakan bukan penanggulangan.
Yang harus dilakukan adalah.
Sudah ada Pak ketika saya menjabat Mendikbud.
Kita mengeluarkan Permendikbud nomor 83 tahun 2000.
Apa yang dikerjakan?
Apa yang dilakukan?
Membuat gugus pengendalian kekerasan di sekolah dan di kota.
Dan gugus ini terdiri dari guru, orang tua, ahli psikologi, tokoh masyarakat, tokoh pendidikan.
Menangani di level sekolah dan menangani di level kota.
Sehingga pola kekerasan itu ditangani secara sistematis.
Hari ini kekerasan itu dua ekstrim.
Satu dipandang sebagai masalah pribadi anak dan lingkungan.
Lalu minta tolong waktu menyelesaikan.
Atau dianggap sebagai masalah hukum dibawa ke polisi.
Sementara yang kita harus lakukan adalah.
Ada gugus level sekolah.
Lalu ini didanai oleh dana Pemda.
Memantau potensi kekerasan.
Kemudian mengendalikan bila terjadi.
Dan yang tidak kalah penting, memberi sanksi bila ada masalah.
Otoritasnya dari mana?
Baik, terima kasih.
Kembali saya berikan kesempatan kepada pasangan nomor 2.
Untuk menanggapi pasangan nomor 3.
Waktu Anda 1,5 menit, Pak.
Bahwa di sekolah kami.
Itu sudah ada peraturan.
Di mana peraturan itu disampaikan kepada orang tua.
Maupun kepada murid.
Ada beberapa aturan larangan.
Yang tidak diperbolehkan di sekolah itu.
Salah satunya adalah kekerasan terhadap temannya.
Dan itu ditandatanganin oleh orang tua dan anaknya.
Ketika terjadi kekerasan dalam sekolah itu.
Tentu saja dipanggil.
Kemudian diberikan pemahaman.
Dan sekaligus surat pernyataan itu.
Sehingga kepada yang bersangkutan.
Disarankan untuk pindah sekolah.
Termasuk juga kalau itu menyangkut masalah persoalan hukum.
Kami sampai membebaskan mereka.
Yang tersangkut masalah hukum.
Demi melindungi mereka.
Juga kita lakukan.
Dengan melalui pemberdayaan guru-guru kami.
Dengan memperhatikan setiap siswa di sekolahnya.
Kemudian menggabungkan beberapa sekolah.
Yang sering kali bentrok satu sama lain.
Dengan cara seperti itu.
Dari tindak kekerasan terhadap temannya sendiri.
Maupun yang dilakukan oleh orang lain.
Para guru-guru ini dididik betul.
Dan diberikan gaji yang cukup.
Untuk bisa mengawasi anak-anaknya.
Supaya tidak melakukan kekerasan di sekolah.
Baik, terima kasih.
2.
Iya, terima kasih, terima kasih.
Terima kasih atas kerjasamanya.
Saya berikan kesempatan sekarang pasangan nomor urut 1.
Untuk bertanya ke pasangan nomor 3.
Waktu bertanya 1 menit.
Terima kasih, Pak Anies.
Kalau kita bicara masalah penanganan kependudukan.
Dan peningkatan kualitas hidup masyarakat Jakarta.
Rasanya kita perlu konsisten.
Dalam sikap, tindakan, dan hal-hal lainnya.
Agar ini berjalan dan tidak membuat masalah baru.
Barangkali pertanyaannya adalah.
Bagaimana Pak Anies kalau menjadi gubernur?
Menyikapi masalah karakter inkonsistensi.
Tentu saja dengan latar belakang karakter Pak Anies sendiri.
Bagaimana agar tidak timbul permasalahan baru.
Saya berikan kesempatan kepada pasangan nomor
untuk menjawab pertanyaan yang terakhir
Menjawab pertanyaan yang disampaikan oleh paslon 1.
Durasi untuk menjawab 2 menit.
Dimulai dari Anda menyampaikan jawaban, Pak.
Ketika kita berbicara tentang kepentingan publik,
Perencanaan dibuat dengan baik.
Dan ini melibatkan semua stakeholder.
Lalu perencanaannya dibuat transparan.
Dengan perencanaan yang dibuat transparan.
Maka seluruh warga akan mengetahui.
Lalu dalam implementasinya.
Pelaksanaannya dibuat transparan.
Era sekarang sudah bukan lagi.
Di mana kita melakukan open government.
Di mana melibatkan pada semuanya.
Begitu kita melibatkan semua.
Maka konsistensi di dalam pengambilan kebijakan bisa dibuat.
Ketika saya memimpin Kemdikbud.
Maka ketika kita menyusun rencana,
Kami undang stakeholder untuk terlibat.
Ketika melibatkan masyarakat.
Itu adalah 4 level.
Program disiapkan sosialisasi.
Lebih baik warga diminta pendapatnya.
Warga diminta untuk berpartisipasi.
Masyarakat negara berbuat.
Yang kami lakukan dengan pola kolaborasi.
Dengan pola kolaborasi itu.
Maka konsistensi di dalam melaksanakan.
Konsistensi di dalam menyusun.
Itu bisa terjadi.
Dan ini yang perlu dilakukan.
Untuk memastikan semua dana dari rakyat.
Yang digunakan oleh pemerintah.
Dipakai sesuai rencana.
Yang melibatkan publik.
Boleh tepuk tangan?
Jangan ragu-ragu kalau mau tepuk tangan.
Ini agak-agak jarang.
Tepuk tangannya malah sunyi.
Saya berikan kesempatan kembali.
Untuk menanggapi waktu Anda.
1,5 menit, Pak.
Sebetulnya tadi yang ditanyakan Ibu Silvi.
Adalah terkait dengan konsistensi.
Ya, sama-sama kita tahu.
Apa yang telah dilewati.
Oleh Pak Anies selama ini.
Dan kita semua tentu ingin meyakinkan di mana konsistensi dalam kepemimpinan jika memang harus memimpin Jakarta.
Dan ini memang penting untuk meningkatkan kualitas hidup, tentu tidak dibutuhkan hanya inisiatif, terobosan-terobosan yang baru atau meningkatkan apa yang sudah ada.
Tetapi juga kepemimpinan membutuhkan sebuah sikap dan integritas yang juga meyakinkan bahwa konsistensi itu menjadi pilar.
Dalam meyakinkan bahwa keputusan dan kebijakan benar-benar dapat dilakukan dengan baik.
Untuk itu sekali lagi mohon dijelaskan kepada kita semua seberapa Pak Anies bisa meyakinkan kepada kita bahwa itu bisa dilakukan untuk Jakarta.
Baik, kembali ke pasangan nomor 3 untuk menanggapi.
Oke, saya mencoba menjawab Bu Sylvi dan Mas Agus.
Saya yang paling bertanggung jawab mengenai masalah konsistensi ini.
Yang dulu calon gubernur itu saya.
Saya yang berjalan selama satu tahun secara konsisten menyapa warga Jakarta.
Dan warga Jakarta menyampaikan secara gamblang bahwa dua hal yang mereka inginkan.
Satu adalah masalah akses pendidikan yang berkualitas tuntas dan juga.
Terjangkau harganya.
Dan dua mengenai lapangan kerja.
Setelah proses, saya tahu masalahnya adalah masalah Mas Anies bergabung dengan kami, Pak Prabowo.
Saya datang, saya bilang, Mas Anies, ini masalahnya pendidikan.
Malam-malam sekali waktu itu, di ujung pendaftaran.
Saya yang tanggung jawab.
Saya akan bicara sama Pak Prabowo.
Saya bicara sama Pak Prabowo, akhirnya kita berdamai dengan masa lalu.
Kita menatap masa depan.
Kita ingin sebuah politik yang memiliki inovasi untuk warga Jakarta.
Saya meyakinkan teman-teman Gerindra, teman-teman PKS yang ada di sini.
Mereka melihat bahwa masa depan Jakarta itu adalah harapan warga Jakarta.
Bukan beban politik masa lalu.
Saya yakin Mas Anies dan Sandi siap memimpin Jakarta 5 tahun ke depan tanpa beban politik.
Baik, terima kasih.
Sesi interaksi berakhir sudah.
Sudah dua sesi kita lalui dan sudah berakhir.
Kita berikan aplaus kepada pasangan calon yang sudah luar biasa memberikan pertanyaan dan jawabannya.
Setelah ini para pasangan calon akan mendapatkan pertanyaan terbuka.
Yakni pertanyaan yang semuanya sama.
Satu pertanyaan untuk semua.
dan juga kita akan mendengarkan closing statement serta komentar

Komitmen mereka terhadap warga dan kota Jakarta.
Sesaat lagi tetaplah bersama kami.
sesaat lagi tetaplah bersama kami
sesaat lagi tetaplah bersama kami
Terima kasih Anda masih bersama kami.
Para hadirin masih bersemangat.
Tentu saja mudah-mudahan Anda yang ada di rumah atau di tempat lain menyaksikan tayangan ini atau mendengarkan debat ini juga sama hangatnya dengan kita semua.
saya ingin berterima kasih kepada anda
saya ingin berterima kasih kepada anda
saya ingin berterima kasih kepada anda
Dan suasana kondusif hingga saat ini sudah berlangsung.
jadi kita aplaus bareng bareng untuk semangat dan suasana kondusif hingga saat ini sudah berlangsung
jadi kita aplaus bareng bareng untuk semangat dan suasana kondusif hingga saat ini sudah berlangsung

Tapi ada satu sesi di mana kemudian pasangan calon nomor 3 menjawab pertanyaan dari pasangan calon nomor 2.

Karena itu atas nama keadilan dan fairness, kita akan mengulangi.
Pola pengulangannya adalah kita akan putar rekaman tayangan pertanyaan dari pasangan calon nomor 2.
Dan kemudian akan dijawab secara live selama 2 menit oleh pasangan calon nomor 3.
Setuju ya Bapak-bapak ya?
Mari kita saksikan bersama rekaman pertanyaannya.
Untuk paslon nomor 3, kita ingin mengingatkan, kami ingin mengingatkan bahwa di dalam pilkada.
Janganlah kita obral janji-janji di awang-awang yang tidak bisa dilaksanakan.
Kasih masyarakat program-program yang konkret dan pasti bisa dilaksanakan.
Kami ambil contoh, ada program dari nomor 3, Rumah untuk Rakyat.
Memiliki rumah tanpa uang muka.
Selama 30 tahun.
Saya ingin tanya sekarang.
Di mana rumahnya, berapa ukurannya, siapa yang mendapatkannya.
Dan apakah itu sesuai dengan peraturan dari Kemenperak?
Oleh sebab itu mari kita berikan yang betul-betul bisa dilaksanakan.
Tidak memberikan wacana-wacana yang sulit untuk dilaksanakan.
Itulah pertanyaan yang disampaikan.
Saya berikan kesempatan kepada
Pasangan calon nomor 3 untuk menjawabnya selama kurun waktu 2 menit.
Salah satu impian terbesar bagi mereka yang berada di Jakarta.
Apalagi yang hijrah ke Jakarta adalah bisa memiliki rumah.
Dan memiliki rumah, alhamdulillah kita memiliki skema pendanaan lewat perbankan.
Sehingga bisa mendapatkannya lewat kredit.
Problemnya bukan pada kreditnya.
di situ ada skema
Di situ ada.
Skema untuk membayar selama 15 tahun.
Yang menjadi masalah adalah biasanya mereka yang membutuhkan kredit tidak memiliki cukup dana untuk membayar DP-nya.
Karena DP-nya prosentasenya bisa tinggi.
Ini adalah masalah.
Dan tugas seorang gubernur adalah bila melihat masalah tidak mendiamkan dan menyerah.
Tapi justru mencari langkah-langkah terobosan untuk bisa memberikan solusi untuk masalah yang dirasakan.
Dirasakan oleh begitu banyak warga di Jakarta.
Ini bukan masalah satu dua orang.
Ini masalah masif di Jakarta.
Karena itu solusi yang kami tawarkan adalah bekerja sama dengan perbankan.
Bukan menyiapkan perumahan.
Kerjasama dengan perbankan.
Dengan Bank DKI.
Yang kita siapkan adalah kredit.
Mereka bisa mendapatkan kredit itu tanpa memberikan DP.
Bagaimana caranya bisa tidak dapat tanpa DP?
Mereka menabung selama 6 bulan.
Ketika itu konsisten, dinilai kemampuannya, maka itu dikonversi menjadi pengganti DP.
Yang penting adalah payment, installment yang mereka lakukan.
Setiap bulan konsisten dan sesuai dengan kemampuannya.
Sesuai dengan daya belinya.
Dengan cara seperti itu, gubernur melihat persoalannya sudah menaun.
Bukan hanya melihat lalu menyerah.
Tapi justru memberikan solusi.
Ada Bang Sandi di sini yang sangat paham soal pendanaan bagi kredit-kredit seperti ini.
Itu solusi yang akan kami hadirkan.
Dan insya Allah akan memberikan kenyamanan, kebahagiaan bagi warga Jakarta.
Baik, terima kasih, waktunya habis.
Mudah-mudahan itu menggenapkan kesalahan yang terjadi.
Sehingga sudah terpenuhi kewajiban penyelenggara.
Bapak dan Ibu sekalian, para pasangan calon.
Sesi selanjutnya adalah pertanyaan yang sama untuk setiap pasangan calon.
Kita akan mulai dari pasangan nomor 2.
Waktu Anda 1,5 menit.
Pertanyaannya Pak, menurut Anda apa sisi positif atau keunggulan yang dimiliki pasangan calon nomor 1 dan paslon 3 yang merupakan sifat baik seorang pemimpin?
Waktu Anda 1,5 menit.
Untuk paslon nomor 1, mereka berani menyampaikan sesuatu meskipun secara lapangan, aksi di lapangan itu sulit dilaksanakan.
Tapi yakin banget.
Dan saya mengapresiasi, sebetulnya kami menunggu-nunggu.
Mana yang bisa menyempurnakan program-program yang kami kerjakan.
Untuk paslon nomor 2 itu lebih hebat lagi.
Pandai membuat satu opini di awang-awang, tetapi bukti-buktinya susah.
Pak Anies pernah jadi menteri.
Menjadi menteri diberhentikan.
Karena tidak cepat untuk mengeksekusi program yang sudah digariskan oleh kabinet.
Tetapi yang kami ambil petik dari Pak Anies adalah kesabarannya.
Pak Sandi juga seperti itu.
Ada kesabaran, kesantunan yang ditularkan kepada kami.
Dan kemudian untuk mendidik kami untuk berubah.
Karena hidup itu belajar.
Serta kami juga sangat mengapresiasi kedua pasangan untuk menciptakan pilkada yang damai.
Yang hormat menghormati satu sama lain.
Karena Jakarta adalah rumah kita bersama.
Kita lanjutkan ke paslon 3.
Waktu Anda 1,5 menit.
Jawab pertanyaannya sama.
Menurut Anda apa sisi positif atau keunggulan paslon 1 dan 2?
Yang merupakan sifat baik seorang pemimpin.
Pertanyaan ini baik.
Tapi saya dan kami ingin menggarisbawahi.
Bahwa pilkada ini bukan tentang Anies.
Bukan tentang sandi.
Bukan tentang Agus.
Bukan tentang Silvi.
bukan tentang pak sugin
Bintang Jarot.
Ini tentang warga Jakarta.
Jadi bukan kaminya yang penting.
Justru ini tentu melihat kepemimpinan ini baik-baik saja.
Tapi kami ingin garis bawahi.
Kami hadir di sini mungkin berbeda-beda.
Tapi tujuan kita adalah Jakarta yang warganya merasakan kemajuan.
Merasakan kebahagiaan di situ.
Memang kalau dibandingkan tentu bisa.
Misalnya, saya di antara tiga calon kekayaan paling rendah.
Paling tinggi Pak Basuki.
Kemudian Pak Agus.
Atau disebutkan juga misalnya Pak Agus itu gagah, ganteng, bisa berenang jauh.
Bisa berenang jauh.
Ganteng juga not bad.
Kalau sekedar membanding-bandingkan tentu kita bisa bandingkan itu.
Saya malah melihat pasangan kami.
Kami mencoba mengisi.
Saya selalu sebut Bang Sandi ini seperti Usman bin Affan.
Orang yang cukup sudah kaya sudah selesai.
Lalu sekarang menghibahkan hidupnya hijrah ke dalam dunia politik.
Beliau sering sebut saya seperti Umar bin Abu Bakar As-Siddiq.
Tapi saya sampaikan pada kita berdua ini.
Ini bukan tentang kita.
Ini tentang Jakarta.
Ini tentang kemajuan warga Jakarta.
Kebahagiaan warga Jakarta.
Dan kita akan konsisten di sana.
Saatnya saya berikan kesempatan kepada pasangan calon nomor 1.
Menurut Anda, apa sisi positif atau keunggulan yang dimiliki paslon 2 dan 3?
Yang merupakan sifat baik seorang pemimpin.
Waktu Anda 1,5 menit, Pak.
Saya harus menjawab pertanyaan spesifik tadi.
Supaya clear semuanya.
Yang jelas kalau ditanya apa kelebihan pasangan calon nomor 2.
Pak Basuki lugas.
Menyampaikan apa yang dipikirkan.
Harus bisa dibedakan.
Antara tegas dengan kasar.
Dan di sinilah yang ingin menjadi pembeda bagi saya.
Tegas tidak harus kasar.
Tegas tidak harus beringas.
Tetapi tegas itu adalah tetap beretika.
Dan berdasarkan undang-undang yang berlaku.
Oleh karena itu,
Tentu dari sisi positif tadi.
Dilakukan dengan cara-cara dan tujuan yang baik.
Itu dilakukan secara semena-mena.
Sehingga akhirnya masyarakatlah yang menilai.
Semua masyarakat bisa menilai.
Pak Anies adalah seorang yang
Pandai berkata-kata tentunya.
Dengan teori dan lain sebagainya.
Saya sampai dengan hari ini.
Integritas dan konsistensi beliau.
Kami berdua hadir sebagai alternatif.
Pemimpin baru di Jakarta.
Saya dan Pos Silvi.
Saling melengkapi, mendukung.
Bisa memberikan jawaban-jawaban kepada rakyat.
Menghadirkan solusi untuk masyarakat Jakarta.
Untuk lebih maju dan sejahtera lagi.
Ini belum berakhir.
Saya akan berikan kesempatan kepada pasangan calon nomor 3.
Silahkan menyampaikan closing statement.
Dan komitmen Anda pada warga Jakarta.
Waktunya 1,5 menit.
Mayoritas warga Jakarta menginginkan gubernur baru.
Mereka menginginkan perubahan.
Selama 4 bulan ini.
Kami bekerja bersama-sama.
Ribuan orang bekerja bersama.
Mengikhtiarkan perubahan itu.
Kami hadir di sini.
Untuk menjawab.
Keinginan warga Jakarta.
Yang menginginkan gubernur baru.
Tapi itu semua, itu semua.
Hanya Allah Subhanahu wa taala yang bisa menentukan.
Takdirnya telah dituliskan.
Bagian kita adalah berikhtiar dan berdoa.
Allah yang Maha Kuasa.
Salah yang bisa membola.
Balikkan hati kita.
Dan Allah juga yang akan.
Membalikkan dan menetapkan.
Hati bapak-bapak, ibu semua.
Di rumah warga Jakarta.
Untuk menentukan pemimpinnya.
Izinkan kami menyampaikan di sini.
Ucapan terima kasih kepada semua.
Yang telah terlibat.
Dan izinkan kami memastikan bahwa.
Ketika kami diamanati.

Semua warga Jakarta akan bekerja bersama.
Untuk mewujudkan kota yang maju.
Warga yang bahagia, bukan sebagian.
Dan izinkan kami menyampaikan.
Dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim.
Kami siap untuk menjalani.
Sebagai gubernur dan wakil gubernur Jakarta.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baik, terima kasih.
Saya berikan kesempatan kepada pasangan calon nomor 1.
Untuk menyampaikan closing statement.
Sekaligus komitmen Anda.
Warga.
Dki Jakarta.
Waktu Anda 1,5 menit.
Dimulai dari saat Anda berbicara.
Terlalu banyak data yang menunjukkan kegagalan.
Kegagalan pemerintah Jakarta saat ini.
Kegagalan masih bisa diperbaiki.
Tetapi untuk memperbaiki karakter.
Kekerasan demi kekerasan.
Dilakukan oleh pemimpin atas warganya.
Tidak bisa diterima.
kekerasan demi kekerasan
tidak bisa diterima
Ucapan demi ucapan.
Yang memecah belah persatuan dan kebinekaan kita.
Membangun Jakarta juga membutuhkan.
Dan juga integritas.
Konsistensi dan kesetiaan.
Dalam arti konsisten.
Dalam sikap dan setia terhadap prinsip.
Selama 4.
Bulan kami bergerilya.
Menemui ratusan ribu masyarakat.
Bahwa mereka butuh pemimpin baru.
Di Jakarta ini.
Yang benar-benar peduli dan cinta.
Akan rakyatnya apa adanya.
Kebahagiaan tidak hanya diukur.
Dari dompet dan perut.
Tetapi juga dari hati dan akal budi.
Inilah yang akan kami tawarkan.
Untuk warga Jakarta secara keseluruhan.
Akhirnya, kami mengucapkan terima kasih.
Dan penghargaan yang setinggi-tingginya.
Kepada seluruh relawan.
Simpatisan, tim sukses.
Seluruh partai pengusung.
Dan juga masyarakat Jakarta.
Yang ingin perubahan.
Kami serahkan semuanya.
Kepada Allah Subhanahu wa taala.
Insya Allah kami bisa memimpin rakyat Jakarta.
Semakin maju lagi ke depan.
Sekaligus komitmennya bagi warga DKI Jakarta.
Waktu Anda 1,5 menit sama seperti yang lain.
Dimulai dari saat Anda berbicara.
Ini gambar orang pikir di luar negeri.
Tempat perempuan diperdagangkan.
Tempat narkoba diedarkan.
Tempat anak-anak dipekerjakan.
Kami bukan jual program.
Kami hancurkan, ubah.
Jadi taman seperti ini.
Ini kelas internasional.
Jadi memimpin Jakarta.
Ini seperti hubungan orang tua.
Kami mempunyai peraturan.
Kami ingin anak-anak itu sehat.
Kami ingin anak itu bisa dididik dengan baik.
Punya karakter yang baik.
Punya budi pekerti yang baik.
Orang tua pengen anaknya berhasil.
Ini ibarat seperti om tante yang datang ke rumah.
Dia pengen dapat simpati.
Sama anak-anak kita.
Lalu semua diboleh-bolehin.
Mau dikasih 1 M yang nggak jelas.
Mau dikasih rumah yang murah.
Padahal nggak bisa dicicil aja.
Inkubator 800 ribu tiap bulan.
Mana bisa cicil rumah 800 ribu.
Mau jadi gubernur.
Ini ibarat om sama tante.
Yang sudah dibuat dari orang tua.
Mendidik anak itu susah.
Membangun itu gampang.
Mendidik anak itu bertahun-tahun.
Warga DKI yang sudah kami didik dengan baik.
Gara-gara pengen jadi gubernur saja.
Bapak dan Ibu sekalian.
Inilah akhir dari debat final.
Pilkada DKI Jakarta 2017.
Oleh KPUD DKI Jakarta.
Dan juga sejumlah.
Jika seandainya ada kesalahan.
Dalam pelaksanaan kegiatan ini.
Seperti kata pepatah.
Tak ada gading yang tak retak.
Mudah-mudahan Anda bisa memahami kondisi itu.
Dan jangan lupa.
Untuk menentukan pilihan Anda.
Menggunakan hak Anda.
Tanggal 15 Februari.
Untuk Jakarta yang lebih baik.
Terima kasih dan sampai jumpa.
Kita dengarkan Indonesia Raya.
Maksud kami Indonesia Jaya.
Oleh Putri Ayu.
Mohon petunjuk yang kuasa, ciptakanlah kerukunan bangsa.
Kobarkanlah dalam dada semangat jiwa Pancasila.
Hidup tiada mungkin tanpa perjuangan, tanpa pengorbanan.
Dengan dinyanyikannya Indonesia Jaya tadi sekaligus menutup debat kandidat Pilkada DKI Jakarta termasuk debat final malam hari ini.
Anda sudah menyaksikan dan tentu saja Anda tinggal menentukan pilihan nanti pada tanggal 15 Februari.
Jangan lupa Anda pemirsa CNN Indonesia dan juga Trans.
kami akan hadir kembali
Kami akan hadir kembali setelah jeda berikut ini dengan kupasan pasca debat final Pilkada DKI Jakarta setelah jeda berikut ini.